Beginilah keseharian Ustaz Jubri, pemuda asal desa Jetis, Kecamatan Besuki, Situbondo selama 4 tahun terakhir.
Terlahir tanpa kedua kaki, tak menyurutkan semangatnya demi mengajar mengaji puluhan anak di desanya.
Setiap hari, Jubri menyusuri cadasnya jalanan menuju pondok ngaji yang berjarak sekitar 500 meter dari kediamannya.
Meski berada dalam bangunan kayu reyot tanpa dinding ini, pelajaran mengaji dan agama tetap berlangsung dengan khidmat.
Pengalaman 30 tahun belajar agama di pondok pesantren menjadi modalnya untuk memberikan pelajaran tentang tajwid hingga menghafal Al-Quran. Anak-anak itu banyak yang bermain, cuman gitu, main ke sawah, pokoknya banyak yang main.